Kang Ujang, hati-hati.
Iya, soalnya sempat lama serius mikir merek.
Tetep gak ketemu.
Ternyata udah ada yang make.
Yang penting kalau bikin merek mah.
Itu pasti yang belum dipakai.
Enak didengar, gampang diingat.
Ini komentar-komentar asli.
Saya mah jujur, insya Allah.
Gak mungkin ada 10 ribuan yang masuk.
Ke saku celana kamu.
Ya enggak atuh.
Selama di terminal juga.
Udah karuan ijazah mah nggak jelas.
Terus gak jujur.
Siapa yang mau nerima saya kerja?
Ada salam dari Otang.
Jadi tukang parkir?
Gak ikut siapa-siapa.
Tuh, ada yang mau keluar parkiran.
Nasib orang memang gak ada yang tahu.
Yang udah ke sana baru Willy.
Dia udah balik ke Bandung.
Masih nganggur atau udah punya kerjaan?
Balik ke terminal.
Ladang, ladang, ladang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Katanya Tony, Boris sama Denny nggak ada.
Sebelum Willy balik ke terminal.
Untung waktu Tony nawarin lagi masuk ke terminal.
Buat jual makaroni aja.
Yang mantap buat jadi driver ojek online?
Nanti kalau udah ada merek.
Udah pakai kemasan yang bagus.
Makaroni kamu saya daftarin di Goberfood.
Sekarang saya mau pergi dulu.
Mau ngojek lagi?
di seluruh pangk scared
Nggak usah, saya cuma sebentar.
Selamat ya, kamu sekarang sudah jadi bos.
Saya nggak nyangka harus memikul beban ini.
Kang Mus punya ide mau bikin masjid.
Kang Pipit masih ada.
Kang Mus ngajak saya, Cecep, Kang Murad, dan Kang Pipit pergi dari satu masjid ke masjid yang lain.
Masjid pertama yang didatengin, Masjid Raya Bandung.
Perbesar bisnis kita.
Saya butuh buat masjid.
Kang Mus gak mau malu sama gajah yang meninggalkan gading ketika mati.
Itu salah satu alasan kenapa Kang Mus mau ngebangun masjid.
Selain warga di kampungnya memang perlu.
Tadinya saya kira saya cuma bakal ngebantu Kang Mus aja.
Yang bakal bekerja lebih keras lagi.
Tapi nggak taunya Kang Mus mindahin beban itu ke pundak saya.
Kang Ujang keberatan?
Tapi setelah saya pikir-pikir lagi.
Saya harus seperti Kang Mus yang gak mau malu sama gajah.
Ini kesempatan buat saya untuk ngembangin usaha kecimpring sama rengginang.
Yang udah dirintis sama Kang Mus.
Apa yang tadinya saya pikir jadi beban.
Itu sebetulnya tanggung jawab yang memang harus saya pikul.
Saya nggak perlu merasa keberatan, karena saya nggak sendirian.
Ada kamu, ada Cecep, ada Cemumun, ada Sukanta, ada yang lain.
Lagi nggak sibuk?
Terima kasih sudah mau datang ke sini.
Supaya saya bisa menyelesaikan pekerjaan saya.
Pekerjaan dari siapa?
Kita sama-sama di bisnis ini.
Kita sama-sama tahu kerahasiaan pelanggan harus dijaga.
Gak usah banyak omong, gak usah buang waktu.
pak ujang hati hati